Peristiwa jatuhnya pesawat Lion Air akhir Oktober lalu menyisakan masalah baru.
Salah satunya adalah tuntutan salah satu keluarga korban terhadap produsen pesawat Boeing 737 MAX 8 pada akhir bulan lalu.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengatakan tuntutan yang diajukan salah satu keluarga korban Lion Air JT610 PKLQP terhadap produsen pesawat Boeing adalah hak pribadi.
Orang tua Dr. Rio Nanda Pratama menuntut kejelasan di balik peristiwa kecelakaan pesawat yang menewaskan anaknya di pengadilan Sirkuit Cook County, Illinois, Amerika Serikat, markas perusahaan Boeing.
Menggunakan jasa kantor pengacara Coulson Hicks Edison yang berkantor di negara bagian Florida, Amerika Serikat, keluarga korban berharap dapat mengetahui kebenaran fakta atas kecelakaan pesawat Lion Air JT.
610 PKLQP. Menanggapi hal ini,
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menyatakan tuntutan keluarga korban terhadap Boeing adalah hak individu keluarga korban.